Empat orang perempuan minum miras dan merokok di salah satu ruangan di Polres Sikka, NTT.
Dalam video terekam, seorang pria yang diduga polisi ikut menemani empat perempuan tersebut.
Kapolres Sikka membantah dugaan pria yang ada di dalam video adalah polisi.
Namun ia membenarkan rekaman itu terjadi di salah satu ruangan Mapolres Sikka.
Saat itu, empat perempuan tersebut diketahui datang ke Polsek Sikka untuk menyelesaikan kasus perkelahian antar mereka.
Namun saat proses mediasi dilakukan di ruangan lain, mereka justru minum miras dan merokok di Mapolres Sikka.
Anggota piket pada saat kejadian sudah diperiksa dan diberi hukuman.
Karena lalai saat melakukan penjagaan.
Jadi sebenarnya empat orang gadis itu datang ke Polres itu.
Mereka minta tolong pada Polres untuk menyelesaikan perkelahian antara mereka.
Nah, mereka itu ada di ruangan lain.
Yang di situ video yang beredar bahwa mereka.
Kemudian ada anggota yang terlibat, tidak.
Itu mereka bukan sama aku.